Dan kita langsung akan bergabung dengan konferensi pers pertemuan Koalisi Indonesia Bersatu yang berlangsung di kediaman Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto di Widya Chandra, Jakarta Selatan berikut ini.
Dan pertemuan informasi dihadiri ketiga ketum Parpol KIB, yaitu Ketua Umum Partai Golkar, Ketua Umum PAN, dan juga Ketua Umum
P3. Sudah ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera bagi kita semua.
Teman-teman media cetak, media elektronik, saya didampingi oleh Ketua Umum PAN, Bapak Zulkifli Hasan, dan Ketua Umum P3, Pak Mardiono.
Pertemuan ini adalah silaturahmi tentu saja dalam suasana halal bihalal.
Dan kami mengucapkan minal aizin wal faidin dan mohon maaf lahir dan batin.
Nah, pertemuan silaturahmi malam ini tentu.
Kami mendapatkan penjelasan dari Ketua Umum P3 terkait dengan hasil Rapimnas.
Dan tentunya kami mengapresiasi mekanisme yang ada di Partai Persatuan Pembangunan.
Dan masing-masing partai, walaupun kita ini semua koalisi KIB, pada malam hari ini terlihat kita solid, guyup, dan rukun.
Dan seperti mekanisme yang dipahami bahwa KIB tidak akan mencampuri urusan internal partai masing-masing.
Jadi Rapimnas itu bagian dari mekanisme yang ada di Partai Persatuan Pembangunan.
Kalau di Golkar ada musyawarah nasional.
Demikian pula ada mekanisme di PAN.
Dan terkait dengan keputusan ini KIB nanti akan tentu.
Akan berkomunikasi dan berunding dengan masing-masing.
Tentu KIB menampung seluruh aspirasi yang dibawa oleh partai masing-masing.
Jadi kalau seperti keluarga, KIB ini adalah keluarga.
Jadi masing-masing kita berbicara atas nama KIB dan atas nama partai.
Kemudian kita rundingkan kembali secara internal.
Nah, tentu untuk.
Ke depannya KIB masih melihat masih diperlukan pembicaraan-pembicaraan lanjutan.
Nanti Pak Ketua Umum PAN akan menjelaskan.
Karena kita sudah membentuk koalisi, berkomunikasi dengan koalisi yang lebih besar.
Koalisi besar atau koalisi kebangsaan tentu akan terus ada pembahasan lanjutan dari pertemuan yang lalu.
Sehingga dengan demikian situasi.
Masih semuanya masih terbuka.
Opsi masih terbuka.
Dan kita juga tadi mengetahui bahwa jadwal untuk pemilu ini masih 6 bulan ke depan.
Sehingga tentu sambil menanti jadwal resmi, komunikasi masih terus berjalan secara baik.
Demikian pula dengan ketua umum-ketua umum partai yang di luar KIB.
Karena tujuan KIB tentu akan membangun.
Indonesia yang lebih kuat.
Dan juga membangun persatuan di antara kita.
Dan ini adalah kesempatan untuk melakukan pembangunan jangka panjang.
Selanjutnya kami persilakan Pak Ketua Umum PAN, Pak Zulkifli Hasan.
Makasih Pak Ketum.
Pertama tentu minal aidin wal faizin.
pak kepuluhan dan bapak
Mohon maaf lahir dan batin.
Terima kasih, Pak.
Sekian kalinya Pak Airlangga menjadi tuan rumah.
Kok Pak Erlangga terus?
Seni makannya enak-enak.
Itu gambar itu. Itu.
Jadi kalau makan enak biasanya tempat Pak Airlangga.
Nah, tentu pertemuan silaturahim ini.
Sebagaimana biasa kita lakukan rutin.
Kita hormati putusan P3.
P3 memutuskan mendukung Pak Ganjar dengan segala persyaratannya.
Ya tentu nanti pada saatnya juga ada Partai Amanat Nasional juga akan memutuskan sesuatu.
Ada mekanismenya juga, begitu juga Partai Golkar.
Masing-masing partai itu mungkin bisa sama, bisa tidak, baru kita akan berembuk.
Apakah bisa ada kesepakatan ataukah tidak pada akhirnya nanti.
Masih panjang perjalanannya.
Nah, ini KIB.
Juga kami membahas.
Kelanjutan dari pertemuan di kantor PAN beberapa waktu yang lalu.
Yang kita sebut dengan komitmen kebangsaan atau koalisi besar itu.
Yang akan silaturahim nanti setelah.
Waktu itu sepakat setelah Lebaran.
Pasti dalam waktu dekat.
Kita berharap nanti koalisi pemerintah.
Ini ya tentu diundang oleh.
Tuan rumahnya kita minta Bapak Presiden gitu ya.
Untuk ya bicara mengenai.
Bagaimana melanjutkan pembangunan yang sudah bagus.
Tentu kalau yang belum, bagaimana nanti cara memperbaikinya.
Jadi koalisi KIB solid, harmoni, kuat dan tentu akan melanjutkan perbincangan-perbincangan.
Saya kira demikian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Silakan Pak Ketua Umum P3, Pak Mardiono.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam dan salam sejahtera.
Untuk kita semua.
Pertama karena yang paling utama pertemuan silaturahmi pada malam hari ini adalah halal bihalal.
Karena memang kita masih berlebaran.
Selanjutnya, rekan-rekan, sebagaimana
Banyak rekan-rekan juga sudah meliput.
Partai Persatuan Bangunan.
Ada rangkaian kegiatan sejak hari ketiga Idul Fitri.
Mulai open house di rumah saya.
Kemudian kader-kader kumpul.
Kemudian dilanjutkan dengan rapat-rapat majelis.
Dan rapat harian.
Dan dilanjutkan lagi dengan rapat pimpinan nasional.
Menghasilkan sebagaimana yang kemarin kami umumkan.
Karena itu hasil ketetapan Rapimnas.
Itu memang harus kita sampaikan kepada publik.
Kan nggak mungkin hasil keputusan Rapimnas itu.
Kemudian kita kantongin.
Apalagi rekan-rekan wartawan sudah menunggu.
Nah, sebagaimana dalam keputusan Rapimnas itu,
Ada 4 yang diamanahkan kepada.
Dewan Pimpinan Pusat.
Yaitu yang pertama adalah.
Keputusan Rapimnas 5.
Mendukung calon presiden.
Untuk 2024 yaitu.
Bapak Haji Ganjar Pranowo.
Akan ada proses lagi.
Karena kami ini kan sedang mengumumkan hasil.
Keputusan internal partai kami.
Partai Persatuan Bangunan.
Lah ya tentu kalau orang-orang mau melamar itu kan.
Harus ketemu dengan pengantinnya.
Ya, kemudian nanti.
Kami juga akan bertemu dengan.
Pak Ganjar Pranowo.
Yang kita calonkan.
Kita dukung dari Partai Persatuan Bangunan.
Nah, karena Pak Ganjar Pranowo juga memiliki
Induk kader partai.
Yaitu di Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Menyampaikan ini kepada.
Ibu Ketua Umum.
Ibu Megawati Soekarno Putri.
Selanjutnya juga masih ada satu lagi proses.
Karena Partai Persatuan Bangunan saat ini adalah
Partai koalisi dengan pemerintah.
Bersama-sama juga dengan Golkar.
Atau juga dengan partai yang lain.
Saya selaku ketua umum juga.
Tentu harus mengkomunikasikan.
Dengan Bapak Presiden.
Karena kami adalah sebagai
Partai yang koalisi dengan.
Pemerintahan. Nah, tahapan-tahapan.
Itu akan saya lakukan.
Dan termasuk bagian dari.
Tahapan ini malam ini adalah.
Kepada Koalisi Indonesia.
Bersatu, kami bertiga.
Ada Pak Ketua Umum Golkar.
Pak Airlangga Hartarto, kemudian.
Ada Pak Ketua Umum PAN.
Pak Zulkifli Hasan.
Sampai di situ apa yang.
Malam hari ini sambil kita.
Disuguhin makan malam yang.
Jadi mungkin itu saja.
Yang dapat saya sampaikan.
Dan ini sebenarnya sudah.
Saya bacakan hasil keputusan.
Rapimnas 5 yang.
Saya selenggarakan di rumah saya.
Secara sederhana bersamaan.
Dengan menggelar pasar rakyat.
Kemudian ini tindak lanjut dari.
Itu yang karena KIB kita sepakat.
Tadi sudah disampaikan oleh Pak Ketua Umum Golkar.
Ya tentu partai.
Memiliki mekanisme internal masing-masing.
Kemudian kita akan membawa.
Dari apa yang dibawa oleh masing-masing.
Ini sama, ya itulah yang menjadi.
Keinginan kita dalam koalisi. Tapi.
Kalau beda ya kita masih.
Kita perlu perdebatkan, kita perlu.
Bernegosiasi gitu ya.
Agar kita memiliki.
Pandangan dan gagasan kemudian.
Nanti tujuan yang sama.
Tetapi kan memang ada prasyarat masing-masing.
Partai politik tentu memiliki.
Kami sama, karena kami di pemerintahan.
Juga masih sama.
Di parlemen kami juga.
Ya tetap kerjasama. Jadi.
Kalau ada orang mengatakan ini.
Apa KIB bubar? Enggak bubar.
Manakala nanti.
Pilihannya sama, wah itu menjadi koalisi.
Koalisi plus yang.
Dulu pernah disampaikan oleh Pak.
Ketua Umum Golkar. Mungkin itu aja.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup ya.
Tatang dari Kompas.com.
Pak Airlangga izin bertanya, kemarin.
Idul Fitri sempat bertemu dengan Pak.
Prabowo. Dan banyak publik.
Menilai bahwa ini adalah satu.
Langkah yang berbeda kemudian.
Antara Golkar dengan P3. Tapi.
Disampaikan juga nggak sih, Pak, sebenarnya?
Apakah setelah pertemuan Pak Prabowo
Dengan Pak Jokowi itu Pak Prabowo memang.
Karena tone-nya seperti.
Menolak untuk dipasangkan.
Dengan Pak Ganjar Pranowo, apakah itu juga
Dibahas dengan Pak Airlangga seperti itu, Pak. Itu kita.
Belum bahas karena itu.
Jadi itu belum dibahas dengan.
Ini kan tadi dijelaskan.
Bahwa itu adalah keputusan.
Jadi belum kita bahas.
Di dalam forum KIB.
Itu tanyanya ke Pak Mardiono.
Nanti akan dijadwalkan, kalau itu akan.
Dijadwalkan dan sudah dikomunikasikan.